Sementara makanan berat, di antaranya sayur mayur dan lauk pauk yang rendah lemak, yang mudah dicerna seperti telur dan ayam.
Mulai ada di tahap itu.
Mengetahui udah manis apa belum.
Yang meminta akses data pribadi.
Yang keempat adalah variabel keterwakilan pengalaman antara sosok Prabowo.
Itu anak pun harus didengar pendapat dan apa yang dia pikirkan.
Menambah banyak, tapi bisa.
Oke, Mas Akmal, masalah atau isu finansial selama ini kan jadi masalah klasik di Liga 2 ya.
Ternyata kesehatan keuangannya sudah mulai terganggu dengan adanya pinjaman yang mungkin berkelanjutan atau berkepanjangan.
Memilih untuk mengkonsumsi sagu dibandingkan makanan yang berbasis gluten untuk program dietnya.
Dan bagaimana kondisi terkini atlet Indonesia di sana?
Nah, itu memang problemnya adalah faktor pengalaman dan faktor kematangan.
Ia juga ditugaskan membimbing anak-anak yang berkunjung ke TBM.
Bisa terlihat sekali ya bahwa ikan-ikan yang ada di sini lebih glowing nampaknya ya daripada saya ataupun juga teman-teman yang ada di studio.
Kadang-kadang orang mungkin karena tadi stres, karena faktor sosial.
Ditangani tanpa harus melakukan cuci darah?
Karena apa ya, pengen dapat aktivitas yang keagamaan kayak gitu.
Baru pada tahun 1983, pemerintah Kabupaten Malang membangun alun-alun Kecamatan Batu.
Tapi ya kita coba untuk konsisten lah ya. Iya.
Usahakan bagian pinggirnya pipih agar terasa garing ketika disantap.
Sudah diumumkan tapi ada lewat jalur belakang.
Salah satunya dari keamanan penerbangan Amerika Serikat.
Tumpuan tetap ada di bola-bola kaki bagian depan. Kemudian ayunan lengan seperti biasa.
Terakhir Pak Riris, kalau misalnya sekarang masih ada penolakan.
Nah, ada dua segmen penting.
Terus kemudian juga target yang saya mau bikin ini kan nggak terlalu panjang juga.
Adrenalin pasti tertantang kalau di sini.
Karena saya pernah tanya ke Evan Dimas, apa sih yang terjadi di timnas kita?
Kementerian Perhubungan menyebut wacana ini sudah mulai dipikirkan dan akan menjadi pembahasan dalam beberapa tahun ke depan.
Maupun rekan-rekan dari Hippindo sendiri juga bisa tetap melakukan ekspansi bisnis meskipun kebijakan ini masih dirasa perlu adanya evaluasi.
Itu 3 hari konser berturut-turut.
Itu yang menjelaskan atau memberikan fakta-fakta yang unik.
Kecuali ada kerutan atau bahan-bahan lain yang memang tidak boleh dimasukkan.
Orang lihat perempuan cepat gitu, anu kan.
Adam mematok harga Rp30.000 hingga Rp70.000 untuk berbagai hidangan di restorannya.
Bahan bakar dan energi.
Jadi anak-anak kebanyakan ya di TBM untuk baca-baca.
Itu pertama kali ikut di Thailand, dapat medali emas.
Di mana masa ini tidak dapat digunakan untuk melakukan aktivitas kampanye.
Jadi buka 9 sampai 7.
Baik, ya saya lihat memang kadang-kadang.
Untuk apa berpendidikan tinggi tapi ujung-ujungnya jadi petani.
Tino, sang pedagang, telah berjualan sejak tahun 19.
Elon Musk menyatakan bahwa Twitter adalah alun-alun kota demokrasi.
Dengan kisaran harga 4 hingga 5 juta.
Anies Muhaimin ini kalau ada situasi.
Tentunya yang menjadi pertanyaan kita juga terkait dengan.
Dan untuk memajukan kesejahteraan umum.
Masih sekitar 25 meter.
Ya, terus terang kalau penanganan pada kasus yang terjadi baru-baru ini.
Kacang khas Madura cenderung sedikit manis ya, tapi yang ini gurih. Tekstur kulitnya ini yang
Selanjutnya, hias paper cup dengan mata mainan dan kancing warna-warni agar lebih menarik.
Karena mereka mungkin apa ya, males aja karena harus.
Senin sore, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri,
Berbicara soal dukungan dari pemerintah, berarti ini akan mendapatkan reward khusus begitu ya, Bang ya, nanti.
Dan juga di pabrik-pabrik pengolahan gula di Indonesia maupun di negara-negara penghasil gula.
Nah, situasi ini yang tampaknya impact-nya.
Saya pikir mereka nggak ada masalah.
Nanti pada saat dikukus, udah matang dimakan langsung ambyar, langsung pecah.
Data Susenas itu BPS-nya memang turun ke lapangan.
Dari eksternal ada sejumlah kabar yang hadir dari situasi bank dari otoritas di Amerika Serikat.
Kurang lebih begitu, boleh saya katakan centralized.
Sampah rumah tangga menyumbang sekitar 50 hingga 60% dari total produksi sampah ibu kota.
Sudah laporkan ke KPU secara resmi di situs KPU bahwa anggaran dana kampanye saya.
Apakah ini sudah dijalankan dari pihak Anda?
Mana gangguan terhadap kelancaran perjalanan yang tidak berpotensi pada keselamatan.
Dulu itu sebenarnya panggilan hati juga sih, Mas.
Saya kira begini, bahwa KPK melakukan upaya penindakan itu di sektor pendidikan ya.
Karena jelang malam hari, polutannya akan kembali merendah mendekati permukaan tanah.
Tapi kemudian dia tidak menemukan momentumnya.
Ada dua vaksin. Jadi kedua-duanya memang berisi 4 serotipe.
Lalui, tapi kadang-kadang walaupun sadar, tapi kita tidak mau mengambil saja kesadaran saya.
Para pemain Indonesia ini melakukan.
Dan pengalaman saya lari di sana nih, Mas ya.
Jadinya nggak akan jauh beda juga bermainnya.
Karena banyak sekali hambatannya untuk mendapatkan ikan.
Ataupun menyebar ke berbagai sudut kota Surabaya, Gresik, dan Sidoarjo.
Namun, KPU Jatim optimis akan bisa merampungkan surat keputusan jadwal kampanye terbuka sebelum 20 Januari 2024.
Kalau sahur gitu mungkin kalau biasanya pagi.
Ketika mereka berkomunikasi dengan penyidik.
Nah, sebelum hujannya ini terjadi atau sebelum hujan es itu terjadi.
Aku sih sebagai salah satu warga negara Indonesia yang aktif, aku sih pasti bakal nyoblos nanti.
Ada acara apa terkait juga dengan persiapan pemilu?
Mahfud MD akan menjelaskan kebenaran terkait transaksi keuangan mencurigakan senilai Rp349 triliun.
Kambuhan lagi. Terus masih.
Permainan agresif Fajarian sejak set pertama sulit diimbangi ganda Malaysia.
Dan mereka kalah kompetisi dengan mereka yang kategori umum gitu ya.
Dan saya kira itu menjadi teladan dan publik pasti mengapresiasi.
Tapi Hasilnya ya menang gitu kan ya Chen.
Di rumah keluarga juga ada untuk anak-anaknya juga di.
Timing untuk memulai aktivitas olahraga.
Kalau makan mungkin porsinya agak banyak, tapi sehari kadang sampai 5 kali.
Dan juga pasca ya dari prosesnya yang berlangsung agar anak-anak didik ini juga bisa memiliki integritas.
Baik, apa pun pilihannya, mau destinasi dulu, mau ngatur budget dulu.
Sejak di jam 4 pagi gitu.
Majikan mengharapkan contoh-contoh ini secara tertulis.
Pertandingan 3 on 3, pertandingan antar SMP juga itu banyak banget.
Membuka ruang bagi masuknya PDIP ke dalam pemerintahan sebagaimana di 2019 yang lalu Bu Mega juga memberikan ruang jalan terbuka bagi hadirnya Prabowo waktu itu di pemerintahan Jokowi.
Karena di sini ada pembangkit listrik yang menggunakan air danau.
Mungkin nggak semua orang akan tertarik.
Kesusahan dalam manajemennya karena di situ Sumsel, karena kita waktu itu sponsornya Sumsel ya.
Pedagang di Pasar Minggu mengeluhkan berkurangnya jumlah pembeli.
Untuk melihat youtube yang akan masuk ke dalam pasir.
Dan juga perlu dicermati juga di Jakarta itu kan warganya banyak ya.
Kita waktu juga membantu miskin dan rentan.
Apalagi kalau kita bicara di luar Jabodetabek atau di luar.
Jadi ketika nanti dia dibakar, dia bisa masuk sampai ke bagian atas.
Bagaimanapun juga ekosistem startup dan venture capital di Indonesia ini kan masih relatif muda.
Berhasil sukses sejauh ini mempertahankan status tersangka Firly Bahuri.
Tiga item yang paling penting dalam dinas ini.
Jadi kita akan berlatih running ABC drill dengan tumpuan berada di bola-bola kaki atau di midfoot.
Melakukan kegiatan kesukaan aku yang bisa bangun positif di dalam diri sih.
Ya kelas 1 dapet MVP, maksudnya MVP nya itu kayak ada orang 5 cowok 5 cewek MVP nya di sini itu.
Olahraganya, apa yang diajarkan oleh Om Ade gitu ya.
Ini memiliki kandungan serat yang tinggi.
Menandakan perjuangan suaminya perlahan lahan terus meningkat.
Juga pelanggaran itu berupa pemberian informasi atau data yang tidak sesuai, ya.
Tapi nyambung tadi Bang Ray kan belum 40% itu benar, Mas?
Ini adalah kondisi di mana kalau kita berkata adalah clear, istilahnya ya, clear air turbulence.
Juga tengah mempersiapkan vaksin lokal.
Para narapidana terorisme yang masih merah dan dia tidak mau ikrar.
Kemudian, melalui pendampingan itu, Dewi diminta untuk mengikuti beberapa prosedural.
Dijual dengan harga yang lebih mahal.
Di mana kali terang benderang.
Berlanjut dengan pemilahan bahan anorganik sebagai upaya menurunkan jumlah sampah rumah tangga yang dibuang.
Yang sudah ada sejak dahulu kala.
Nah, hakim yang seperti inilah apa namanya.
Yang kedua memang kalau kita perhatikan.
Kasihan masyarakat Gaza, ada 7.000 jenazah itu yang belum dimakamkan.
Salah satu keunikannya adalah porsi nasi di restoran nasi Padang.
Justru sekarang jadi pertanyaan apa?
Ia bercerita bagaimana dulu usaha MCK amat menjanjikan.
100.
Yang lokasinya berada di daerah merah.
Seperti tim Provinsi Jawa Timur 01, Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Kita tahu Pak Tito Karnavian itu melompat sangat banyak untuk menjadi Kapolri.
Apakah kemudian ini aksi dadakan atau memang mereka sudah mengincar?
Kalau tadi menurut Pak Sugeng.
Kemudian gempa kembali terjadi 35 tahun berikutnya, yaitu pada tahun 1900.
Karena sekarang US Treasury 2 tahun.
Itu tadi teori yang A, gerakannya A.
Sosialisasi ke tingkat RT, RW.
Nanti genting terlalu tipis dan tidak sesuai standar.
Ya udah terus dia cari berbagai cara.
Harusnya ini bisa diselesaikan, termasuk Kalteng Putra yang jadi tuan rumah punya utang 1,9 miliar yang harus dibayarkan.
Bersama Rama Putra Sahetapy suaminya, Merdi sering membuat video reels di Instagramnya.
Dan ini kakinya panjang.
Beliau mengingatkan, begitu juga beliau mengingatkan TNI untuk tidak dipakai sebagai alat untuk hal-hal yang tidak baik.
Betul, kita keluarin dulu barangnya semua.
Pemanfaatan sungai atau kali yang dulunya itu tidak pernah dimanfaatkan.
Rakyat menuntut bahwa semua unsur pimpinan harus bekerja sama.
Flora subtropis ini harus ditanam di tempat dengan suhu kering.
Resto ini memiliki beberapa olahan domba, salah satunya doper kari.
Kami sudah melakukan operasi pasar dari September, Oktober sampai sekarang ini masih berjalan itu.
Yang terjadi pada penyakit infeksi seperti tifoid atau leptospirosis.
Kenapa dia tidak tertangkap dahulu?
Jadi dia yang mengintelijenin.
Korupsi atau menyalahgunakan kewenangan, apalagi dengan posisinya sebagai ketua KPK.
Maka guru akan bisa bekerja dengan baik dan dia mesti dibebaskan dari persoalan administrasi yang menjerat.
Kepentingan itu sulit untuk dikompromikan atau untuk disatukan. Makanya kemudian dalam komunikasi
Jaringan inilah yang membantu lidah buaya efisien dalam penggunaan air.
Maksudnya selain floorball di sekolah apa?
Yang bermasalah, baik di Arab Saudi, di Sudan, terus kemudian di Kamboja, yang mereka terindikasi TPPO.
Jadi salah satu-satunya tim dari Pulau Jawa, luar Pulau Jawa yang bisa dapat peringkat gitu kan.
Harusnya cara yang dipikirkan adalah menyediakan gedung-gedung parkir resmi, bukan malah.
Utamanya King, si Dalmatian.
Juga pernah mengenakan busana rancangannya.
HDL disebut kolesterol baik karena memiliki lemak yang sedikit dan lipoprotein yang banyak.
Yang penari belum apa ya, upahnya buat rombongan gitu.
Explained terkait dengan etiket pesta yang disebut.
Karena kita tuan rumah. Jadi itu jangan sampai lupa gitu.
Apa ya, memberikan dampak kepada nyamuk Aedes aegypti ini?
Tapi lu mulai tekunin banget tuh kapan, Cal? Basket tuh?
Enak soalnya, terusnya dagingnya tuh juicy banget ya. Terusnya aku tuh sukanya sama daging sama.
Biasanya dilakukan untuk kelas seperti SMP ataupun SMA.
Tapi karena emang lagi high season juga, jadi menurut aku masih wajar sih.
Misalnya ada rekening gendut beberapa tahun yang lalu.
Untuk rakyat kita yang masih banyak mengalami kesusahan.
Bahan baku pembuatan mie ini adalah pati aren.
Karena mengandung asam asetat yang membantu melunakkan serat daging.
Ini bisa dijadikan sebagai bukti, ya, kemudian sudah kami inventarisir.
Memang rela terlilit utang demi gaya hidup dan pergaulan nih, Mbak?
Yang menceritakan tentang perjalanan pendidikan seorang mahasiswa Indonesia di luar negeri, yaitu di Melbourne, Australia.
Walaupun kita tahu juga pertumbuhan ekonomi kita tahun lalu ya.
Tapi yang lebih substantif menurut saya adalah.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyatakan titik pusat guncangan gempa ini